Jadi pasti kenal yang namanya Damien Walters.
Karena dia piawai memainkan aksi-aksi berbahaya dalam film James Bond.
Waters baru-baru ini melakukan aksi yang sangat ekstrim.
Nah, melakukan lompatan salto saat mobil formula melintas di belakangnya.
Bukan untuk ditiru tentu saja ya.
Ditiru juga susah.
Luar biasa itu timingnya.